Itu nggak benar. Mama juga nggak tahu kenapa Mama Lena sampai ngomong kayak gitu. Kamu selalu tahu kan? Sejak
Kamu kecil, Mama selalu ajarin kamu untuk jujur. Jadi nggak mungkin, Zahira.

Jangan. Oh, jadi rupanya ini maksud pembicaraan kamu waktu bicara sendiri di depan kamar suami saya waktu suami saya tidak.
Sadarkan diri di rumah sakit. Jadi ini toh. Mah, Mama itu ngomong apa sih? Tentang musuh bebuyutannya Prabu Wijaya. Kak Lena, ada apa
Sih? Memangnya Mas Wisnu ngomong apa? Bibit dari musuh bebuyutan Mas Prabu. Ya.
Sekarang saya tahu maksud pembicaraan kamu waktu itu. Sinting kamu. Datang-datang langsung ngoceh, nggak jelas.
Kayak gitu. Saya sendiri aja udah lupa waktu itu ngomong apa. Yang jelas, apa pun yang

Wisnu. Mau ngapain kamu ngejar dia? Hmm? Jangan-jangan kamu mau cari kenangan laki-laki yang dulu pernah dicintai sama kamu ya? Si Iksan itu. Iya. Kak Lena nih apa-apaan?
Sih, Kak? Ya udah, kalau memang tidak seperti itu ngapain mesti dikejar? Udah deh, jangan kelakuan norak. Mau kamu saya laporkan ke Mas Prabu tentang
Kelakuan kamu ini? Enggak kan? Ayo pulang. Brengsek. Kenapa tiba-tiba saja aku ketemu dengan istri pertamanya Prabu?
Saat aku lagi bersama Aini. Dan aku nggak nyangka dia masih saja ingat dengan kata.
Kataku waktu itu saat Prabu tidak sadar. Aku juga yang bodoh. Bisa-bisanya saat itu menyebut-nyebut.
Kalau Prabu merawat bibit bayi dari musuh bebuyutannya.
Curiga dan bisa mengambil kesimpulan kalau anaknya sudah aku tukar dengan anak Ihsan. Mudah-mudahan.
Aku bisa memberikan alasan yang masuk akal. Mulai sekarang, aku harus lebih hati-hati. Aini, tunggu. Saya mau bicara sama kamu.
Dari dulu saya tuh nggak suka sama kamu. Karena di mata saya, kamu ini adalah perempuan yang mata duitan dan

Diri. Perempuan yang sudah menipu suaminya sendiri. Kak Lena, Kak Lena jangan ngomong sembarangan. Ada apa sih kok tiba-tiba nuduh aku seperti ini? Man, Mama kenapa?
Berantem lagi. Non, jangan-jangan Nyonya.
Sama Non Mesya bikin ulah lagi, Non. Aku bukannya nuduh. Aku sekarang tahu kenyataan yang sebenarnya. Bahwa Zahira itu anak
Kamu dari Iksan. Ya kan? Sekarang tahu kenyataan yang sebenarnya. Bahwa Zahira itu anak
Kamu dari Iksan, ya kan? Dan laki pincang tadi itu tahu semuanya.
Pernah berbicara sendiri di rumah sakit.
Bahwa Zahira bukan anaknya Mas Prabu, tapi anaknya Iksan. Masya Allah, Kak. Itu semua nggak benar. Mana mungkin sih aku nikah sama Mas Prabu sementara aku punya anak sama Mas Ihsan?
Aku ini memang orang yang nggak punya, Kak. Pendidikanku juga nggak tinggi. Tapi harga diriku nggak serendah itu, Kak Lena. Itu kan kata kamu. Hmm? Kamu pikir saya ini ngomong sembarangan?
Eh, Aini, yang namanya bangke ditutup.
kamu itu ternyata adalah anak haram
Kebongkar nih bangkainya. Itu adalah peristiwa kamu ini. Astagfirullah, Kak Lena. Zahira ini benar-benar anaknya Mas Prabu,
Kamu ini benar-benar penipu ulung ya, Aini ya. Bisa saja kamu.
Mengandung anaknya Iksan dan Mas Prabu tidak mengetahui semua ini.
Harusnya kamu malu sama diri sendiri. Kamu ini perempuan nista ini. Cukup, Mama. Mama ini

Saking cintanya mama kamu sama si Iksan itu, dia rela mengambil.
Anaknya. Dan selama ini, papa kamu sudah ditipu sama mama kamu ini. Kamu itu ternyata anak Iksan, bukan anak papa kamu. Enggak! Enggak, Mama Lena, enggak! Aku ini anak papa, Ma. Aku ini anak papa. Enggak, kamu bukan anak papa. Enggak, Ma, aku anak papa. Hei, Zahira, Mama Lena.
Ini kalau ngomong nggak sembarangan.
Dengerin dulu apa kata Mama.
Semua yang Mama Lena bilang itu nggak benar.
Kalau Mama pernah mencintai almarhum.
Om Ihsan kan, Ma, papanya Amira.
Sekarang Mama jujur sama Zahira.
Zaira ini sebenarnya anak siapa sih, Ma?
Kalau Zaira ini anak mama dan papa yang tidak diinginkan kan, Ma?
Dan sekarang Zaira dipanggil anak haram.
Jujur, Mas, sama Zahira.
Apa Zahira bukan anak Papa?
Apa benar Mas Zaira ini anak dari hubungan Mama dan...
Dan Om Ihsan, ha?
Kamu nggak perlu percaya sama omongan Mama Lena.
Semua itu nggak benar.
Mama juga nggak tahu kenapa Mama Lena sampai ngomong kayak gitu.
Kamu selalu tahu kan?
Sejak kamu kecil, Mama selalu ajarin kamu untuk jujur.
Jadi nggak mungkin, Zahira.
Kalau Mama sendiri nggak jujur sama

tetap bersinar si harper